Dengan prinsip terbuka yang telah digariskan dalam Undang-Undang 7
Serta sekaligus memenuhi jaminan pemenuhan hak masyarakat atas informasi.
dalam penyelenggaraan pemilu sebagaimana dijamin oleh undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Agar masyarakat luas pun dapat mengetahui isi salinan formulir C KPU dan C1 PPWP.
Yang dimaksud dalam pasal 61 ayat 5 PKPU 3 2019 KPU atau KIP Kabupaten Kota.
Mengumumkan hasil pindai atau scan formulir tersebut dalam laman situng KPU.
Lebih lanjut, hal yang perlu dipahami bahwa hasil pindai atau scan
Formulir CKPU dan lampirannya berupa C1 PPWP.
Yang diumumkan dalam laman Situng KPU merupakan salinan.
Yang dimasukkan dalam sampul bersegel tetapi berada di luar kotak suara.
Karena kotak suara tidak dapat dibuka-buka di luar ketentuan yang berlaku.
Keterbukaan dalam mengumumkan data dalam laman situng KPU.
Karena data tersebut bukan sebagai bahan dasar untuk proses penghitungan.
Dan merekapitulasi hasil penghitungan suara tingkat kecamatan.
Tetapi hanya diperuntukkan untuk memenuhi prinsip keterbukaan penghitungan suara.
Bahwa oleh karena itu untuk tidak menimbulkan kekeliruan.
Dalam memahami formulir model CKPU dan lampirannya berupa C1 PPWP.
Yang diumumkan pada laman Situng KPU.
Maka dalam tampilan web situng KPU telah diantisipasi.
Disclaimer yang menyatakan bahwa.
A. Data entry yang ditampilkan pada menu hitung suara adalah data yang disalin.
Atau sesuai dengan angka yang tertulis pada salinan formulir C1.
Yang diterima KPU Kabupaten Kota dari KPPS.
B. Apabila terdapat kekeliruan pengisian data pada pemilih C1.
Dapat dilakukan perbaikan pada rapat pleno terbuka rekapitulasi di tingkat kecamatan.
C. Apabila terdapat perbedaan data antara entri di situng dan salinan.
Akan dilakukan koreksi sesuai data yang tertulis di salinan formulir C1.
D. Data yang ditampilkan di situng bukan merupakan hasil resmi penghitungan perolehan suara.
Penetapan hasil rekapitulasi penghitungan perolehan suara.
Dilakukan secara berjenjang sesuai tingkatannya dalam rapat pleno terbuka.
E. Berdasarkan penetapan hasil pemilihan umum serentak tahun 2019.
Secara nasional yang dilaksanakan pada tanggal 21 Mei.

TPS menjadi 813.336 TPS.
Bahwa jika merujuk pada Kamus Bahasa Inggris Indonesia.
Arti disclaimer adalah sangkalan atau penolakan.
Pemuatan data disclaimer dalam web Situng KPU.
Karena penyelenggara pemilu NKSU KPU.
Terus-menerus melakukan koreksi terhadap adanya kemungkinan kesalahan input data.
PWB di situng KPU.
Namun koreksi tersebut tidak dapat langsung dilakukan terhadap C1 PPWP.
Yang telah diumumkan dalam laman web situng KPU.
Tetapi dilakukan secara manual berjenjang.
Mulai dari tingkat kecamatan sampai tingkat nasional.
Yang diadili pengawas pada masing-masing tingkatannya.
Hal ini dimaksudkan agar data hasil pindai.
Tetap sebagai data apa adanya.
Karena situng dirancang dengan fungsi untuk menggambarkan situasi yang terjadi di lapangan.
Jika terjadi kekeliruan atau kesalahan input data dalam situng,
Hal tersebut bukan karena adanya kesalahan pada sistem situng.
Lazimnya terkait dengan pengisian formulir model C1 BPWP.
yang diisi oleh petugas KPPS.
Situng tidak dapat digunakan sebagai alat.
Karena data dalam situng.
Harus tetap sesuai dengan hasil pindih.
Atau scan formulir yang ada.
Dan telah dimuat dalam laman informasi.
KPU secara apa adanya.
Koreksi hanya dilakukan berdasarkan rekap berjenjang.
Antara formulir C1 dan C1 PPWP.
Dimaksud agar masyarakat dapat mengawasi.
Yang dilakukan secara berjenjang.
Masyarakat dapat memberikan masukan.
Tetapi juga dapat dikontrol oleh masyarakat.
Dan adil dengan meminimalkan.
Kemungkinan terjadinya berbagai kecurangan.
Dalam proses penghitungan suara.
Maka dalam laman web situng KPU.
Tidak hanya salinan formulir model C1 CKPU.
Yang dipindai atau scan dan diumumkan.
yaitu model DA1 PPWP.
Yang wajib diserahkan oleh PPK.
Dan diumumkan dalam laman situng KPU.
Ide pasal 20 PKPU 4 2019. 2.
Salinan formulir hasil rekapitulasi penghitungan.
Hasil penghitungan perolehan suara selesai.
Selanjutnya, KPU atau KIP Kabupaten Kota.
Oleh masyarakat dan atau laman KPU.
Bida pasal 49 PKPU 4.
Salinan formulir model DAKPU LN.
Dan model DA 1 PPWP PPLN.
Rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara untuk
Setelah rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara selesai.
Beda pasal 34 PKPU 4.
Setelah rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara selesai.
KPU Provinsi KIP mengumumkan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat provinsi di tempat yang mudah diakses oleh masyarakat dan atau laman web Situng.
Vide pasal 85 PKPU 4.
Bahwa setelah mendapatkan hasil rekapitulasi tingkat provinsi, KPU segera melakukan pindai atau scan dokumen.
Rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional melalui web situng untuk diumumkan, yaitu formulir model DDKPU dan formulir model DD1 PPWP.
Serta keputusan KPU tingkat terkait penetapan hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Pindai atau scan dokumen rekapitulasi dilakukan pada hari yang sama setelah rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara selesai.
KPU mengumumkan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional pada tempat yang mudah diakses.
Oleh masyarakat media massa dan atau laman KPU.
Pada pasal 80 PKPU 4.
Bahwa pada prinsipnya data dalam laman web situng KPU yang dapat diakses publik.
Termasuk pemohon adalah data situng dalam bentuk laman web.
http pemilu 2019 pkpu go.id.
Data ini dapat diakses dengan mudah oleh masyarakat untuk membuat sistem mirror virtualisasi.
Namun karena laman web tersebut adalah virtualisasi data situng.
Maka jika terjadi risiko terhadap situs tersebut.
Database dari server situng KPU yang ada di intranet.
Akan menyalin kembali ke database situs web Situng.
Database web situng secara periodik diperbarui.
Maka jika ada yang menggugah data dan terjadi keterlambatan.
Muncul di laman web Situng karena proses pembaruan sedang berlangsung.
Bahwa bertolak dari pertimbangan di atas penting bagi mahkamah menegaskan.
Bahwa tujuan dibuatnya laman web situng ini adalah.
Sebagai alat bantu yang berbasis teknologi informasi.
Untuk mendukung akuntabilitas kinerja dalam pelaksanaan tahapan pemungutan.
Penghitungan, rekapitulasi, serta penetapan hasil penghitungan suara pemilu.
Atau dengan kata lain, sebagai sarana keterbukaan publik.
Dalam mengawal suara pemilih sehingga data yang diperoleh dalam.
Yang menjadi dasar penghitungan dan penetapan perolehan suara pada tingkat nasional.
Terkait dengan C1 yang diunduh dalam laman KPU.
Nomor 01 garis datar 01 garis datar 16 garis miring PHPU.
Garis datar DPR, garis datar DPRD.
Provinsi Jawa Timur bertanggal 30 Juni 2015.
Menimbang bahwa setelah Mahkamah mencermati dengan seksama.
Bukti-bukti berupa surat diajukan pemohon.
Formulir C1 yang diunduh pemohon.
Mahkamah Formulir P1 dalam lampirannya.
Data formulir hasil scan oleh KPU.
Yang bukan merupakan data final.
Formulir C1 yang dikeluarkan KPPS.
Atau penghitungan suara ulang di TPS yang bersangkutan.
Dapat saja mengalami kesalahan.
Pemilih bisa bertambah atau berkurang.
C1 PPWP yang keliru atau salah.
Hanya bertugas memasukkan data dalam formulir.
Apa adanya tanpa boleh mengubah.
Hanya untuk menguntungkan atau merugikan.
Yang diambil dari data C1 PPWP.
Untuk menyatakan adanya penggelembungan.
Jumlah suara pemilih dalam DPT.
DPT, DPTB, dan DPK.
Serta mencocokkannya dengan jumlah pemilih.
Yang hadir menggunakan hak pilihnya.
Berdasarkan dokumen model C7.
Dalil pemohon yang berkaitan dengan situng sebagai berikut.
Dalam web situng di sejumlah TPS.
Adalah data yang disalin apa adanya.
Atau sesuai dengan angka yang tertulis.
Kabupaten kota dari KPPS.
Kekeliruan pengisian data C1 PPBP.
Yang menjadi dasar penghitungan perolehan suara.
Tetapi dilakukan dalam rapat pleno terbuka.
Bawaslu, serta saksi masing-masing pasangan calon.
Hanya dengan cara mengunduh pada situs web.
Pemohon tidak dapat menunjukkan bukti di TPS.
Mana saja, berapa angka yang salah dan
Apakah ada keberatan saksi pemohon terhadap
Angka yang tertera dalam C1 pada TPS tersebut.
Dalam dokumen formulir model C2 KPU.
Apalagi pemohon tidak dapat menjelaskan.
Apakah sudah dilakukan perbaikan?
Dengan jawaban termohon yang menyatakan.
Bahwa terhadap kesalahan input data pada situng.
Sumber data C1 yang dipindai.
Telah pula dilakukan koreksi pada rapat pleno terbuka.
Hingga tingkat nasional yang dihadiri pengawas.
Bahwa bukti yang diajukan pemohon berkenaan dengan dalil-dalil tersebut.
Yang menunjukkan ada perbedaan data.
Antara data C1 yang diinput ke dalam situng.
Dengan C1 yang menurut pemohon C1.
Dan adanya kejanggalan atau ketidaksesuaian.
Dalam kurung rekaman video pada bukti.
Berkaitan dengan bukti berupa rekaman video tersebut.
Oleh karena bukti dimaksud tidak didukung dengan bukti lain yang sah.
Dan tidak dapat dipastikan kebenarannya.
Tidak ada kejelasan mengenai siapa yang merekam video itu.
Termasuk siapa berada dalam gambar rekaman tersebut.
Serta dari mana pemohon mendapatkan rekaman tersebut.
Informasi yang terdapat dalam video tersebut benar.
Situng bukan sebagai data final.
Sebagaimana telah ditegaskan dalam pertimbangan hukum sebelumnya.
Data pada web situng bukanlah data final.
Yang menjadi sumber rekapitulasi perolehan suara pasangan calon.
Bahwa selanjutnya berkaitan dengan dalil pemohon.
Mengenai adanya TPS siluman di seluruh Indonesia.
Setelah membandingkan dengan jumlah TPS yang disahkan oleh termohon.
Dengan data jumlah TPS pada web situng KPU.
Pemohon tidak dapat menyebutkan secara khusus.
TPS mana saja di kecamatan.
Kabupaten atau setidaknya di provinsi.
Dalil yang demikian dipandang sebagai dalil yang tidak jelas.
Bukti pemohon yang berkaitan dengan dalil tersebut.
Berupa persandingan jumlah TPS.
Dari ketetapan KPU dengan hasil screenshot web situng KPU.
Yang dapat menguatkan atau membuktikan.
Bahwa terjadi pengelembungan suara di satu pihak.
Dengan demikian dalil pemohon a quo tidak beralasan.
Bahwa berkenaan dengan dalil pemohon mengenai ditemukan.
37.324 TPS baru.
Di mana dalil tersebut didasarkan pada temuan di situng.
Yang menurut pemohon terdapat TPS yang semula.
Yang setelah dijumlahkan didapatkan angka.
8.319.073.
Karena tidak secara khusus menunjuk TPS mana yang dimaksud.
Pemohon juga tidak mengaitkan dalil.
Namun hanya dinyatakan berdasarkan web situng KPU.
Dengan demikian dalil pemohon aku tidak beralasan.
Bahwa berkaitan dengan dalil pemohon yang meragukan.
Mahkamah telah menegaskan pada pertimbangan sebelumnya.
Tidak dijadikan sebagai dasar.
Maka terlepas dari benar atau tidaknya.
Argumentasi pemohon mengenai keamanan situng KPU.
Hal tersebut tidak serta-merta berkaitan dengan
Penetapan hasil rekapitulasi perolehan suara Pilpres 2019.
Dan membuktikan dengan bukti yang meyakinkan mahkamah.
Bahwa keamanan situng atau sistem IT lain dari KPU.
Dapat mengubah atau setidaknya mempengaruhi.
Hasil rekapitulasi berjenjang perolehan suara.
Sebagai dasar penghitungan suara sah.
Merujuk pada bukti yang dalam daftar bukti tertanda.
Tidak pernah diserahkan ke mahkamah.
Atau termasuk yang tidak disahkan.
Indikasi situng digunakan sebagai alat.
Pembenar terhadap rekapitulasi manual berjenjang.
Serta adanya jeda data masuk.
Andai pun sistem keamanan situng bermasalah, quod.
Web Situng tidak dapat digunakan sebagai
Rasa dasar rekapitulasi berjenjang.
Dengan demikian dalil pemohon aku tidak beralasan.
Pada web situng KPU yang mengakibatkan.
C1 di 34 provinsi.
Telah dipertimbangkan pada paragraf 3.
Dan tidak disahkan sebagai alat bukti.
Oleh karena itu pemohon tidak dapat membuktikan.
Ketidaksesuaian data pada situng.
Terjadi di sejumlah TPS di Jawa Timur.
Tidak terdapat cukup bukti yang meyakinkan.
Perihal terjadinya berbagai kesalahan.
Data pada web situng KPU.
Berpengaruh pada perolehan suara pemohon.
Maupun perolehan suara pihak terkait.
Permohonan a quo tidak beralasan.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh pertimbangan di atas,
Mengenai sejumlah persoalan dalam situng KPU.
Termasuk mengenai kesalahan input data.
Kesalahan pindai atau scan C1.
Yang didasarkan pada temuan dalam situng.
Dalam pemilihan presiden dan wakil presiden.
Dengan demikian dalil-dalil pemohon aku.
Tidak beralasan menurut hukum.
Adanya manipulasi daftar pemilih khusus.
Dpk sebanyak 5,7 juta.
Tanpa disertai formulir A5.
Merujuk pada alat bukti bertanda bukti P1.
Dan keterangan ahli Jaswar Koto.
Bahwa dalil pemohon merupakan dalil yang tidak jelas.
Karena pemohon tidak menunjukkan di TPS.
Mana tempat beradanya data yang dianggap manipulatif tersebut.
Jika jumlah 5.818.565 pemilih.
Hanya terdiri dari 7 sampai 8 orang.
Bahwa untuk membuktikan dalil.
Demikian yang tertera dalam.
Tidak pernah diserahkan kepada mahkamah.
Tidak memiliki rujukan alat bukti.
Dan saksi Agus Muhammad Mahsum.
Keduanya menyinggung permasalahan DPK.
Namun tidak ada keterangan serta kesaksian lebih lanjut.
Bahwa DPK tersebut bersifat manipulatif.
Seandainya benar terdapat pemilih fiktif sejumlah 5,7 juta.
Mengakibatkan kerugian pada pemohon.
Mahkamah menilai dalil pemohon tersebut tidak jelas.
Bagaimana penambahan tersebut terjadi?
Demikian terkait dengan perolehan suara.
Peserta pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2019.
Andai pun pemilih fiktif itu.
Tersebut benar adanya, quod non.
Pemilih tersebut memilih pasangan calon.
Bahwa berdasarkan pertimbangan demikian.
Mahkamah berpendapat dalil pemohon tidak relevan.
Untuk dipertimbangkan lebih lanjut.
Mendalilkan adanya indikasi DPT yang tidak wajar.
Namun termohon tidak mampu menjelaskan.
Termohon menambahkan 5,7 juta.
Melalui PKPU nomor 11 tahun 2019.
Dan PKPU nomor 12 tahun 2019.
Serta ahli bernama Jaswar Koto.
Bahwa benar pemohon pernah.
Adanya DPT yang tidak wajar sebanyak 17.
Pada tanggal 1 Maret 2019.
Juta tersebut sudah diselesaikan.
Dengan pemohon, yaitu pada tanggal
Penambahan 5,7 juta pemilih.
DPK dimaksudkan untuk melindungi hak pemilih.
Warga negara yang memenuhi syarat memilih.
Ataupun DPTB. Pemilih dalam DPK.
Dengan menunjukkan KTP elektronik.
Atau surat keterangan perekaman KTP elektronik.
Atau instansi lain sejenis.
Yang memiliki kewenangan untuk itu.
Yang panjang mulai dari DP4.
Dalam rapat pleno KPU terbuka.
Baik peserta pemilu partai politik.
Maupun pasangan calon dan pemerintah.
Diberlakukan sebagai daftar pemilih.
Nomor 860 dan seterusnya.
Tentang rekapitulasi daftar pemilih.
Tetap dalam negeri dan luar negeri.
Nasional Pemilihan Umum tahun 2019.
Dengan tahapan-tahapan penyelenggaraan pemilu.
Sesuai dengan tahapan-tahapan penyelenggaraan pemilu.
DPT termasuk DPTB dan DPK.
PKPU 32 2018. Karena secara teknis terdapat
Jeda waktu antara hari penetapan DPT.
Atau hilangnya hak pilih bagi penduduk.
Pertambahan usia, maupun kematian.
Namun semua peristiwa kependudukan tersebut.
Tetap harus selesai sebelum.
Saat pelaksanaan pemungutan suara.
Pemohon bernama Agus Muhammad Maksum.
Berupa adanya kode tidak wajar.
Kesamaan tanggal lahir dalam jumlah yang tidak wajar.
Pemohon tidak dapat menghadirkan bukti P15.
Untuk dalil DPT yang tidak wajar.
Bukti P155 baru diserahkan.
Pada hari Rabu 19 Juni 2000.
Maksimum pukul 12 WIB.
Pada awal sidang pada tanggal 19 Juni 2019.
Dan akan dipertimbangkan oleh mahkamah.
Ketika nama seorang masuk
Untuk menjadi pemilih dalam pemungutan suara.
Untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu.
Kewajiban yang diartikan sebagai.
Dengan kata lain, seseorang yang memiliki hak.
Maka dia dapat melakukan atau tidak melakukan sesuatu.
Sementara seseorang yang memiliki kewajiban.
Maka dia harus melakukan sesuatu yang diwajibkan tersebut.
Bahwa tercantumnya nama seseorang dalam DPT.
Untuk mengikuti pemungutan suara.
Persoalan apakah hak dimaksud.
Berada di tangan pemilik hak tersebut.
Seandainya pun diposisikan sebagai
Melainkan kewajiban moral warga negara.
Sebagai bahagian dari partisipasi dalam pemerintahan.
Bahwa jumlah pemilih yang menggunakan hak pilih.
Tidak akan sama dengan jumlah pemilih yang tercatat.
Sehingga selalu terdapat kemungkinan seorang
Menggunakan hak pilihnya untuk memilih dalam pemilihan presiden.
Untuk pemilihan legislatif atau sebaliknya.
Bahwa mengenai dalil pemohon yang menyatakan
Terdapat 17 juta.
Juta pemilih tidak wajar dalam DPT.
Setelah mahkamah mencermati dalil pemohon.
Mahkamah menemukan bahwa penjumlahan.
Menghasilkan jumlah 20.

Dan bukan 22,34.
Mahkamah tidak menemukan bukti yang menunjukkan.
Tersebut adalah pemilih yang terdaftar dalam DPT.
Di TPS mana mereka terdaftar.
Terlepas dari penilaian bagaimana perolehannya.
Adalah hasil analisis dari Agus Muhammad Maksum.
Yang kemudian hasil tersebut oleh Agus Muhammad Maksum.
Diserahkan kepada KPU pada tanggal 1 Maret.
Dalam dokumen serah terima dinyatakan.
Di kantor KPU telah diserahkan.
Dugaan adanya data ganda.
Di Provinsi Jawa Timur, Provinsi Jawa Tengah.
Dan Provinsi Jawa Barat.
Kesalahan-kesalahan dalam DPT HP 2.
Dan
Terdapat tahap perbaikan dalam
Sebagaimana telah dipertimbangkan.
Yang disahkan sebagai dasar.
Dan sudah disetujui oleh semua pihak.
Bahwa seandainya pun dalil pemohon mengenai
22.034.193.
Pemilih siluman benar adanya kuat.
Alat bukti lain yang dapat menunjukkan.
Artinya pemohon tidak dapat membuktikan.
Menggunakan hak pilihnya atau tidak.
Tetapi juga tidak dapat membuktikan.
Jika menggunakan hak pilihnya, kuat.
Kembali DPT menjadi tidak relevan lagi.
Adanya kesalahan penjumlahan suara sah.
Yang tidak sesuai dengan jumlah DPT.
Di 13.170
Untuk menjamin akurasi penjumlahan suara sah.
Sedangkan dalam situng digelembungkan menjadi
Sementara paslon 2 tetap. Saya
Adapun total suara sah di TPS tersebut.
bit.ly/kacausitung.
Dan Bawaslu tidak menyampaikan.
Atau nomor serta lokasi.
Mengakibatkan tidak mungkin bagi mahkamah.
Untuk memeriksa serta menemukan.
Dalil pemohon, apalagi menemukan.
TPS 3 Desa Gembol dengan data.
Yang tercantum dalam laman.
Web Situng sebagaimana telah dipertimbangkan.
Sebelumnya, Mahkamah telah menegaskan.
Bahwa data yang
Merupakan data valid yang dapat.
Dijadikan rujukan ketika terdapat.
Sehingga pendapat demikian juga berlaku.
Artinya, data yang dikemukakan oleh
Adalah tidak valid karena tidak.
Diperoleh dari laman web Situng pun.
Data demikian tetap tidak valid karena
Hasil pindai formulir C1.
Formulir C1 awal di TPS.
Oleh operator di KPU Kabupaten Kota.
Yang tercantum di dalamnya memiliki
Atau dikoreksi melalui mekanisme.
Rapat pleno terbuka rekapitulasi.
Di tingkat PPK, KPU Kabupaten Kota,
Mahkamah memeriksa dengan seksama.
Telah ternyata bahwa bukti.
Dimaksud hanya tertera dalam daftar.
Alat bukti yang disampaikan oleh pemohon.
Bukti tersebut termasuk dalam alat bukti.
Namun demi menemukan kebenaran yang sesungguhnya.
Tautan tersebut berisi data-data berupa
Beserta dokumen pindai formulir.
Terlebih lagi Mahkamah tidak memperoleh
Keyakinan terhadap legalitas maupun.
Validitas laman yang dijadikan.
Di atas Mahkamah berpendapat.
Menimbang bahwa pemohon mendalilkan.
Adanya indikasi kecurangan berupa
Data ganda, NIK Kecamatan Siluman.
Bahwa terhadap dalil demikian termohon.
Dan pihak terkait tidak menyampaikan.
Adapun Bawaslu pada pokoknya menerangkan.
Telah melakukan pengawasan terhadap.
Untuk membuktikan keterangannya, Bawaslu
Mengajukan alat bukti bertanda.
Di 22 wilayah provinsi, yaitu.
Provinsi Aceh, Provinsi Daerah Istimewa.
Yogyakarta, Provinsi Sumatera Utara.
Provinsi Sulawesi Barat, Provinsi Papua.
Provinsi Bangka Belitung, Provinsi
Papua Barat, Provinsi Sumatera Selatan.
Provinsi Bali, Provinsi Kepulauan Riau.
Provinsi Lampung, Provinsi Kalimantan Selatan,
Bahwa setelah mencermati dalil pemohon,
Mahkamah perlu menerangkan terlebih dahulu.
Bahwa dalam kaitannya dengan dalil pemohon tersebut,
Telah mengajukan berbagai dokumen.
Yang diberi tanda bukti P146A.
Berupa tabel pemohon yang berisi data.
Data ganda, NIK Kecamatan Siluman.
Telah diserahkan oleh pemohon kepada mahkamah.
Sehingga mahkamah tidak mengesahkannya.
Tidak disahkannya alat bukti tersebut oleh mahkamah.
Sebagai dalil yang tidak dibuktikan.
Pemohon mendalilkan adanya indikasi.
Menurut Mahkamah, dalil demikian bukanlah
Dalil yang sempurna karena pemohon.
Termohon dalam kaitannya dengan daftar pemilih.
Pemohon seharusnya meyakini terjadinya.
Sebuah indikasi yang justru menunjukkan.
Apakah benar terjadi kecurangan tersebut?
Terdapat kecurangan terkait daftar pemilih.
Yang diakibatkan oleh kecurangan tersebut.
Dalil permohonannya juga menyatakan.
Penggelembungan suara. Namun sepanjang
Namun sepanjang baru berupa potensi,
Menjatuhkan sanksi kepada siapa pun.
Mengingat potensi penggelembungan suara.
Baik pemohon maupun pihak terkait.
Dalam hal demikian, dalam posisinya.
Sebagai pemohon perkara perselisihan.
Dituntut untuk satu, menjelaskan.
Daftar pemilih tersebut benar-benar.
Terjadi. Dua, menguraikan serta
Dalil pemohon a quo, namun karena
Pemohon sendiri tidak diuraikan dengan.
Jelas dan tidak didukung.
Mahkamah berpendapat dalil pemohon.
Mengenai kecurangan terkait daftar pemilih.
Menurut hukum. Menimbang bahwa.
Pemohon mendalilkan adanya indikasi.
Penggelembungan suara yang ditemukan.
Berdasarkan analisa atas jumlah.
Jumlah suara tidak sah antara.
Pemilu DPD dengan pemilu presiden.
Adanya keanehan pada variasi.
Yang sangat jauh rentang perbedaannya.
Salah satu mekanisme untuk
Mengonfirmasi fakta dimaksud adalah.
Suara sah dan tidak sah, serta
Rekapitulasi seluruh daftar hadir.
Dapat dibuktikan apabila Mahkamah.
Untuk seluruh TPS di seluruh
Provinsi Sulawesi Tenggara, Provinsi Papua.
Seluruh daftar hadir atau formulir C7.
Dengan jumlahnya berkisar antara
769.369 suara.
462.162.
Bahwa terhadap dalil pemohon a quo.
Yang pada pokoknya menolak dalil-dalil pemohon.
Karena tidak jelas dan tidak berdasar.
Serta tanpa didukung fakta dan bukti.
Menguraikan sama sekali bagaimana termohon.
Melakukan penggelembungan suara tersebut.
Dalil pemohon a quo, Mahkamah.
Penggelembungan suara hanya didapatkan.
Oleh pemohon berdasarkan analisis.
Tidak sah dan membandingkan.
Pemilu DPD dengan pemilu.
Dan hanya asumsi belaka. Oleh karenanya,
A quo tidak beralasan menurut hukum.
Paslon 01 adalah absurd.
Harta kekayaan penyelenggara negara.
yang bersangkutan dalam jangka 13 hari.
Temuan dari Indonesia Corruption Watch.
Dugaan sumbangan dari perusahaan milik
Dari penyumbang dana kampanye paslon 01.
Hal tersebut untuk memecah.
Sumbangan agar tidak melebihi.
Batas dana kampanye dari kelompok.
Mengajukan alat bukti surat tulisan.
P10B dan bukti P10C.
Pemohon tersebut, termohon mengemukakan.
Jawabannya yang pada pokoknya.
Mengaudit laporan dana kampanye paslon 01.
Batasan maksimum sumbangan yang
Sorting untuk setiap klasifikasi
Penyumbang, tidak terdapat sumbangan.
Kap Anton Silalahi telah mengkonfirmasi.
Dana Kampanye atau LPSDK.
Sumbangan dari perkumpulan golfer.
TRG dan Perkumpulan Golfer.
Hasil telah memenuhi semua kriteria.
Dan klasifikasi identitas penyumbang.
Termohon mengajukan alat bukti atau alat bukti.
Yang isinya membantah dalil.
Pemohon tersebut, pihak terkait menerangkan.
Bahwa penerimaan dan pengeluaran dana kampanye.
Telah dilaporkan dan diaudit.
Dengan hasil tidak ada sumbangan fiktif.
Seperti yang didalilkan pemohon.
Tidak memberikan sumbangan dana kampanye.
Seperti yang dimaksud pemohon.
Alat bukti, surat atau tulisan.
Yang diberi tanda bukti PT 25.
Bahwa terhadap dalil pemohon tersebut Bawaslu.
Merujuk pada dokumen laporan penerimaan.
Pengeluaran dan sisa saldo pasangan calon.
Dari jumlah saldo di pasangan calon.
Dengan memperhatikan jumlah penerimaan.
Dalam LPPDK tersebut.
Bukti PK 137 dan PK 1.
Mahkamah mempertimbangkan sebagai berikut.
Dari tanggal 23 September 2018.
Sampai dengan tanggal 25 April 2019.
Paslon 01 yang kemudian diaudit.
Oleh Kap Anton Silalahi.
Asuran independen bahwa laporan dana kampanye.
Telah sesuai dengan kriteria yang berlaku.
Bahwa terhadap penerimaan dan pengeluaran.
Menempatkannya pada rekening khusus.
Dengan nama TKN Joko.
Terkait dengan dana kampanye mahkamah.
Pada tanggal 21 Mei 2000.
3.11.1.
5. Bahwa dengan merujuk pada bukti termohon.
Serta pertimbangan mahkamah dalam putusan Mahkamah Konstitusi.
Dana kampanye pasangan calon presiden.
Nomor urut 1 telah dilaporkan kepada termohon.
Dan telah diaudit oleh kantor akuntan publik.
Termuat dalam laporan asuran independen.
Bertanggal 31 Mei 2019.
Asersi pasangan calon nomor urut 1.
Dan Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dalam semua hal yang material.
Yang berlaku sebagaimana diatur.
Sesuai pertimbangan angka 1 sampai dengan angka 5.
Dana kampanye pasangan calon presiden.
Telah sesuai dengan ketentuan peraturan.
Pada tanggal 9 Januari tahun 2000.
Yang mendukung bahwa kecurigaan tersebut.
Yang telah berkekuatan hukum tetap.
ICW tanggal 9 Januari 2019.
Dan atau garis miring Gakkumdu.
Meskipun terkait dengan penerimaan.
Bukan yang didalilkan oleh pemohon.
Oleh mahkamah dalam paragraf sebelumnya.
Dengan demikian tidak dapat dengan serta-merta.
Dan atau Gakkumdu kemudian diadili.
Dalil pemohon aku mengenai pelanggaran.
Adalah tidak terbukti menurut hukum.
Tidak beralasan menurut hukum.
Pemohon mendalilkan calon wakil presiden.
Tidak mengundurkan diri dari jabatannya.
Milik negara atau BUMN.
Yang mengatur tentang syarat calon presiden.
Harus ada surat pernyataan pengunduran diri.
Dari karyawan atau pejabat.
Pasangan calon peserta pemilu.
Ma'ruf Amin sesuai dengan pernyataan di KPU.
Tidak mengundurkan diri sebagai karyawan.
Sejak ditetapkan sebagai pasangan calon.
Pemohon memohon agar mahkamah membatalkan.
Surat atau tulisan yang diberi tanda bukti.
Dan satu orang saksi bernama Said Didu.
Keterangan selengkapnya termuat dalam bagian.
Pemohon tersebut, termohon membantah.
Yang pada pokoknya sebagai berikut.
Bahwa Bank BNI Syariah.
Dan Bank Syariah Mandiri, bukan.
BUMN karena kedua bank tersebut.
Langsung dari kekayaan negara yang dipisahkan.
1 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2007.
Termasuk kategori pihak yang memberikan.
Seperti halnya konsultan hukum.
Tidak dapat digolongkan sebagai karyawan.
Melainkan suatu entitas tersendiri.
Yang pengangkatan dan tugasnya.
Surat atau tulisan yang diberi tanda bukti.
Dan bukti TA 1 KPU.
Termuat dalam bagian duduk perkara.
Yang pada pokoknya sebagai berikut. 1.
Bukanlah menjadi wewenang Mahkamah Konstitusi.
Dan Bank Syariah Mandiri.
Melalui suatu penyertaan langsung.
Nomor urut 1 bukan karyawan.
Atau DPS adalah hasil rekomendasi.
Nasional Majelis Ulama Indonesia.
DPS bertanggung jawab kepada
Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama.
Dari Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama.
Dan tidak mengajukan saksi.
Bawaslu memberikan keterangan yang pada pokoknya.
Dan atau laporan mengenai dugaan pelanggaran pemilu.
Berkenaan dengan laporan pencalonan.
Syarat calon dengan status karyawan BUMN.
Sengketa proses pemilu lewat keberatan.
Partai Gerindra terhadap keputusan KPU.
Bakal calon DPR Dapil 6 Jawa Barat.
Dalam DCT anggota DPR RI.
Atas nama Mirah Sumirat SE.
Dengan status tidak memenuhi syarat karena dianggap sebagai pegawai BUMN.
Mirah Sumirat tidak menyerahkan.
Menyatakan bahwa bakal calon DPR Dapil.
Memenuhi syarat sebagai calon anggota.
Mirah Sumirat bukan karyawan.
Melainkan karyawan anak perusahaan.
Mahkamah mempertimbangkan sebagai berikut.
Badan usaha yang seluruh atau
Sebagian modalnya dimiliki oleh.
Kekayaan negara yang dipisahkan.
Mengetahui apakah BNI Syariah.
Salah satunya adalah dengan cara mengetahui.
Saham dari kedua bank tersebut.
Bank BNI Syariah dimiliki oleh
PT Bank Negara Indonesia Persero.
Tbk dan PT BNI.
Adapun komposisi pemegang saham.
Bank Syariah Mandiri adalah.
Dengan demikian, oleh karena tidak ada modal.
Yang jumlahnya sebagian besar dimiliki oleh.
Negara, maka kedua bank tersebut.
Sebagai anak perusahaan BUMN.
Oleh BUMN atau dengan kata lain,
Kedua bank tersebut sebagian besar.
Bahwa selanjutnya dalam Undang-Undang BUMN.
Juga terdapat pembagian kategori.
Dan perusahaan umum yang masing-masing.
Memiliki organ perusahaan yang berbeda.
Persero memiliki organ yang terdiri.
Vd pasal 13 Undang-Undang BUMN.
Menteri, direksi, dan dewan pengawasan.
Vide pasal 37 Undang-Undang BUMN.
Maka Dewan Pengawas Syariah atau DPS.
Bahwa Bank BNI Syariah dan Bank
Oleh karenanya dalam organ perusahaan.
Sebagaimana ditentukan pasal 13.
Dengan demikian, dalam kerangka
Berpikir undang-undang BUMN.
Yang berada dalam struktur Persero.
Berbeda halnya apabila kedua bank tersebut.
5. Bahwa Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2008 tentang Perbankan Syariah atau Undang-Undang
Perbankan Syariah yang dalam salah satu ketentuannya menentukan bagi perseroan yang
Menjalankan kegiatan usaha berdasarkan prinsip syariah wajib mempunyai DPS yang diangkat oleh.
RUPS atas rekomendasi Majelis Ulama Indonesia yang bertugas memberi nasihat dan saran kepada
Direksi serta mengawasi kegiatan perseroan agar sesuai dengan prinsip-prinsip syariah.
Sebagaimana ditentukan dalam pasal 32 ayat 3 Undang-Undang Perbankan Syariah yang menyatakan.
Dewan Pengawas Syariah sebagaimana dimaksud ayat 1 bertugas memberi nasihat dan saran kepada direksi.
Serta mengawasi kegiatan bank agar sesuai dengan prinsip syariah.
Berikutnya, di mana posisi Dewan Pengawas Syariah menurut Undang-Undang Perbankan Syariah. Bab 1.
Tentang Ketentuan Umum pasal 1 angka 15 huruf A dan huruf B menyatakan pihak terafiliasi adalah.
A. Komisaris, direksi atau kuasanya, pejabat dan karyawan bank syariah atau bank umum konvensional yang memiliki.
Usaha syariah. B. Pihak yang memberi jasa kepada bank syariah atau UUS, antara lain Dewan Pengawas Syariah.
Akuntan publik, penilai, dan konsultan hukum. Merujuk pada ketentuan pasal 1 angka 15 tersebut, maka
Secara ekspresif verbis jelas bahwa Dewan Pengawas Syariah merupakan lembaga yang memberi jasa kepada
Bank syariah seperti halnya.
Akuntan publik, penilai, dan konsultan hukum, di mana Dewan Pengawas Syariah yang berada di luar pengelompokan.
Direksi, komisaris, dan karyawan bank syariah atau bank umum konvensional yang memiliki UUS atau
Unit usaha syariah. Silakan Yang Mulia diteruskan. 7. Bahwa dengan demikian merujuk pada ketentuan pasal 1 angka
15 huruf A dan huruf B serta pasal 32 ayat 3 Undang-Undang Perbankan Syariah, maka Dewan
Pengawas Syariah meski merupakan organ yang terafiliasi dengan bank syariah yang memberikan.
Jasanya kepada bank syariah, akan tetapi ditempatkan berbeda dengan komisaris atau direksi yang
Merupakan organ perusahaan. Oleh karenanya, Dewan Pengawas Syariah tidak dapat dikatakan sebagai bagian dari
Organ bank syariah. Dengan demikian, DPS bukan bagian dari karyawan, apalagi pejabat bank syariah.
Inkasu, Bank Syariah Mandiri, dan Bank BNI Syariah. Oleh kerana bank syariah bukan BUMN, maka tidak ada.
Keterkaitan antara kedudukan di PS dengan pejabat BUMN, sehingga dalam hal ini tidak relevan mempersoalkan.
Syarat pengunduran diri Profesor Dr. Honoris Causa Kiai Haji Ma'ruf Amin MA dari jabatan DPS sebagai syarat menjadi calon.
Wakil Presiden. 8. Bahwa dengan argumentasi hukum di atas, Bank BNI Syariah dan Bank Syariah
Mandiri bukan merupakan BUMN, melainkan anak perusahaan BUMN yang merupakan bank syariah.
Dan ketika berbicara usaha syariah, maka menurut Undang-Undang Perbankan Syariah wajib.
Dibentuk Dewan Pengawas Syariah sebagaimana ditentukan dalam pasal 32 ayat 1 dan ayat 2.
Undang-Undang Perbankan Syariah yang menyatakan bahawa DPS wajib dibentuk di bank syariah dan bank.
Umum konvensional yang memiliki unit usaha syariah. Bahwa merujuk ketentuan pasal 32 ayat 1.
Undang-Undang Perbankan Syariah, maka setiap bank syariah wajib membentuk Dewan Pengawas.
Syariah, namun pembentukan Dewan Pengawas Syariah tersebut bukan organ perusahaan.
Melainkan salah satu pihak terafiliasi yang memberikan jasanya kepada bank syariah seperti.
Halnya akuntan publik, penilai, dan konsultan hukum. Oleh karena itu, dengan argumentasi hukum demikian,
Maka jelas bahwa Dewan Pengawas Syariah tidak termasuk dalam kategori pejabat badan usaha.
Milik negara. 9. Bahwa terkait dengan keterangan saksi pemohon bernama Said Didu yang memberikan
Keterangan di bawah sumpah pada persidangan tanggal 19 Juni 2019 berkait dengan pejabat.
Dalam memberikan laporan harta kekayaan pejabat negara LHKPN kepada Komisi Pemberantasan Tindak
Pidana korupsi yang prakteknya menurut saksi termasuk pejabat BUMN, namun menurut saksi.
Nomenklatur atau sebutan pejabat BUMN tidak dikenal dalam Undang-Undang BUMN, tetapi terdapat dalam Undang-Undang Tipikor dan Undang-Undang 7.
Oleh karena itu, terhadap keterangan saksi pemohon bernama Said Dedu, Mahkamah berpendapat bahwa pejabat BUMN dalam Undang-Undang Tipikor berkait dengan laporan harta kekayaan pejabat negara.
Apalagi saksi bernama Said Didu di dalam keterangannya juga mengakui bahwa tidak terdapat sebutan atau nomenklatur pejabat BUMN dalam Undang-Undang BUMN.
Yang ada dalam Undang-Undang BUMN menurut saksi bernama Said Didu adalah pengurus BUMN.
Yang ada dalam Undang-Undang BUMN adalah organ perusahaan Persero.
Yang terdiri dari RUPS, direksi, dan komisaris. Pide pasal 13 Undang-Undang BUMN.
Sementara Dewan Pengawas hanya ada di dalam BUMN yang berbentuk perusahaan umum atau Perum.
Dalam menjalankan kegiatan pengurusan perusahaan umum atau Perum. Fakta yuridis tersebut semakin meyakinkan mahkamah bahwa Dewan Pengawas Syariah bukan merupakan pejabat BUMN.
Bahwa sesuai dengan pertimbangan hukum mahkamah tersebut, maka tidak ada kewajiban dari seorang yang menjabat DPS untuk mundur ketika mencalonkan diri sebagai pejabat negara yang dipilih melalui pemilihan umum.
Sidang selesai dan ditutup.
Hakim Konstitusi meninggalkan ruang persidangan.
Hadirin disilahkan duduk kembali.
Kami informasikan kepada pemohon dan atau kuasanya, termohon dan atau kuasanya, pihak terkait dan atau kuasanya, serta Bawaslu.
untuk tidak meninggalkan ruang persidangan karena akan dilanjutkan dengan penyerahan salinan putusan dan penandatanganan berita acara penyerahan salinan putusan.